Ada di tengah-tengah kalian buat aku ngerasa bersalah banget. Tolong, tolong, tolong jangan pisah gara-gara aku ya. Ya udahlah, nggak apa-apa. Toh Aida juga udah bikin Indira mau baikan lagi sama aku. Ya udah, Oma. Aida pulang dulu ya. Iya. Assalamualaikum, Oma. Waalaikumsalam. Riza, ayo antar. Iya, Oma. Tadi ngotot.
Berhasil, kamu ikutin abang.
Di situ tuh, Bu. Nah, itu kan ada lorong tuh. Nah, Ibu jalan ke situ terus ya. Nanti Ibu belok ke kiri. Ibu jalan terus. Tapi Ibu jangan sampai salah. Kalau salah, Ibu masuk ke kamar jenazah. Terus, Bu, nanti ada tangga di situ. Nah, begitu ada tangga, Ibu langsung naik.
Begitu sampai di kanan nanti di sana akan kelihatan banyak sekali meja-meja perawat. Dari situ terus jalan lagi, lurus lagi. Pak, Pak, gimana sih ngejelasinnya? Saya bingung loh. Saya sendiri bingung, Bu.
Aduh, gimana ya? Sekarang bagaimana kalau seandainya
Apa-apaan sih, Bang? Nanti malah akan ada masalah baru lagi, Bang.
Udah sekarang kamu buruan ke mobil.